Ya, pembatasan pergerakan dalam instrumen PPKM darurat sudah diberlakukan oleh pemerintah.
Hal ini tentu berdampak terhadap industri ekonomi pariwisata yang mengandalkan bidang jasa kepada masyarakat.
Bagaimana kemudian pemerintah hadir bagi para pelaku parekraf yang terdampak selama PPKM darurat.
Dan seberapa berat sebetulnya situasi hari ini yang harus dihadapi oleh industri pariwisata dan juga ekonomi kreatif.
Ini akan langsung dijawab oleh Menteri Pariwisata dan juga Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Salahuddin Uno.
Pak Sandi, selamat malam, apa kabar Pak, sehat ya?
Horas, baik, terima kasih.
Pak Sandi, selamat malam. Kita mau bicara soal pariwisata saat ini yang mungkin dan tentu pasti terdampak akibat COVID-19.
Pak Sandi, mungkin bisa digambarkan kepada kami ya, seberapa berat situasinya hari ini bagi sektor.
Parekraf yang sebetulnya beberapa bulan belakangan ini sudah mulai bangkit kembali ya.
Saya lihat juga sudah mulai banyak orang yang berwisata dengan prokes tentunya.
Tapi saat ini ada PPKM darurat yang tentu berdampak.
Seberapa berat situasinya bagi para pelaku parekraf, Pak Menteri?
Baik, jadi seperti yang sudah kami sampaikan sebelumnya.
Bahwa PPKM darurat ini adalah harus kita prioritaskan.
Untuk menyelamatkan nyawa rakyat Indonesia dan juga memprioritaskan kesehatan.
Oleh karena itu kami mendukung secara penuh PPKM darurat ini.
Dan dalam 2 hari ini kita melihat seluruh destinasi wisata diperintahkan untuk ditutup.
Sesuai dengan PPKM darurat, dan sentra ekonomi kreatif juga menyesuaikan.
Dengan peraturan PPKM darurat.
Dan di Bali misalnya, dengan pelaku kunjungan dalam negeri turun dari tadinya sudah stabil di angka 8.000 sampai 9.000.
Per hari ini kembali ke level dua ribu.
Dan ini harus kami lakukan karena kita memang menghadapi situasi yang amat sangat berat.
Juta masyarakat Indonesia menggantungkan penghidupannya.
Di pariwisata dan ekonomi kreatif.

Harus diutamakan agar sektor ini bisa pulih.
Kami meyakini bahwa PPKM darurat ini adalah keputusan yang amat sulit.
Tapi sangat dibutuhkan untuk pemulihan dan kebangkitan perekonomian Indonesia, khususnya sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Pak Menteri, bagaimana kemudian para asosiasi, para pekerja yang mungkin Anda tangkap suara dari mereka?
Merespon PPKM darurat yang memang mau tidak mau, suka tidak suka ya harus dijalankan.
Karena ini sudah sebuah aturan yang tentu tujuannya adalah untuk mengendalikan pandemi yang belakangan semakin memburuk ini.
Kami berbicara secara hubungan bersama para asosiasi pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dan khususnya di pariwisata, kami memberikan satu penekanan bahwa kami akan mempercepat dana hibah pariwisata.
Kami akan mempercepat bantuan insentif dari pemerintah maupun bantuan sosial.
Sehingga tenaga kerja yang terdampak, masyarakat terutama yang di kelas menengah-menengah ke bawah ini.
Bisa tersentuh dengan program-program pemerintah yang tepat sasaran, tepat dan tepat waktu.
Namun kami juga meminta komitmen dari para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif untuk secara tegas kami minta bahwa mereka mematuhi seluruh aturan yang berkaitan dengan PPKM darurat ini.
Baik, Pak Menteri, menarik ya. Tadi kan Anda katakan juga ada 34 juta masyarakat yang menggantungkan nasib hidup mereka dari sektor parekraf.
Ada dana hibah yang tadi Anda sampaikan.
Dana hibah ini kemudian mungkin menjadi salah satu.
bukti konkret pemerintah hadir bagi para pelaku parekraf yang terdampak.
Tapi selain dana hibah, Pak Menteri, adakah solusi yang lain atau saran yang lain dari Anda atau yang bisa dilakukan pemerintah untuk mereka yang terdampak langsung terutama di sektor parekraf ini?
COVID-19 ini memaksa kita untuk
Beradaptasi dan berkolaborasi, Reinhardt.
COVID-19 ini mengharuskan kita segera bergerak, khususnya dalam sektor yang berkaitan dengan kemampuan kita untuk bertahan.
Tapi juga bisa menangkap peluang untuk menjadi pemenang dari pandemi ini.
Oleh karena ini saya mendorong sektor pariwisata dan ekonomi kreatif melakukan inovasi dengan bantuan pemerintah untuk memfasilitasi.

Dari ekonomi kreatif ini beradaptasi.
Dengan penerapan akselerasi dari proses digitalisasi.
Sehingga banyak sekali program-program di sektor kuliner.
Sektor restoran, maupun juga sektor fashion dan kria.
Yang kami sasar untuk terfasilitasi agar mereka bisa beradaptasi.
Yang kedua adalah sektor-sektor pariwisata yang sekarang.
Sedang mengalami begitu berat tekanannya.
Dan kami prihatin, kami mendengar dan sangat berempati.
Kami langsung turun ke para pelaku pariwisata dan tenaga kerjanya.
Kami harapkan dengan bantuan yang cepat.
Yang bisa diterima secara cepat.
Baik dari segi manfaat maupun waktunya.
Ini mereka bisa terhindar dari pemutusan hubungan kerja.
Atau kita bisa menyelamatkan mata pencarian.
Oleh karena itu kita juga untuk mendukung daya belinya.
Kami mendorong program-program stimulus.
Yang bisa memberikan para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.
Sektor pekerja masuk formal ini bisa tersentuh.
Dari segi daya belinya dengan bantuan-bantuan dari pemerintah.
Meskipun di lapangan Pak Menteri ada juga kemudian yang memang sudah belak belakan ya.
Misalnya para pelaku industri parekraf yang sudah mengatakan.
Tidak bisa lagi menggaji karyawan, pegawai, dan lain sebagainya.
Sehingga memang tidak bisa terhindarkan yang namanya PHK itu.
Betul, dan ini yang tentunya kami berikan perhatian lebih.
Agar para pekerja di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif yang terpaksa.
Harus di PHK atau harus dirumahkan ini disentuh.
Dengan bantuan bantuan sosial.
Dan kami berkoordinasi dengan kementerian lembaga.
Agar mereka yang terdampak mendapat bantuan.
Dan kita juga menyerukan kepada masyarakat.
Untuk saling bergandengan tangan, saling membantu.
Karena nilai-nilai luhur dan sisi terbaik kemanusiaan itu.
Ada justru pada saat yang sulit seperti sekarang.
Jadi kita harus.
Mendorong program pemerintah bekerja sama tentunya dengan.
kepentingan yang lain.
Kita harapkan bisa memberikan secercah harapan.
Walaupun PPKM ini sekarang berlaku, mereka melakukan persiapan.
Agar mereka bisa betul betul menghadapi situasi yang sangat sulit ini.
Tapi begitu kita.
Itu kita mulai bisa membuka lagi, mereka sudah siap menangkap peluang.
Pak Menteri bicara soal harapan itu ya.
Dari sejumlah subsektor di bidang industri parekraf.
Adakah kemudian sebetulnya dalam kondisi pandemi ya, yang
Yang sudah Anda kaji bahwa ini sebetulnya masih bisa bertahan.
Atau paling tidak justru masih bisa berkembang.
Sejumlah sektor-sektor yang lain di masa pandemi, termasuk mungkin dalam kondisi.
PPKM darurat seperti ini. Apa saja itu, Pak Sandi?
Dua sektor di antara 17 subsektor ekonomi kreatif justru mengalami pertumbuhan.
Yaitu sektor aplikasi dan sektor permainan atau game developer.
Dan ini yang bisa kita genjot untuk membuka peluang usaha dan lapangan kerja yang lebih luas lagi.
Yang berikutnya adalah sektor yang harus beradaptasi.
Seperti sektor kuliner, sektor fashion, maupun sektor.
Ya, karena permintaannya masih ada.
Tapi mereka harus masuk ke dalam ekosistem ekonomi digital.
Jadi kami mendorong onboarding atau adaptasi digitalisasi.
Dari 5 juta pelaku UMKM di beberapa sektor yang sekarang mengalami percepatan untuk digitalisasi.
Nah, oleh karena itu kita akan mendorong bahwa keniscayaan daripada sektor ekonomi kreatif ini.
Adalah harus masuk ke dalam ekosistem ekonomi digital.
Halo Pak Sandi.
Baik, tampaknya kami mengalami gangguan komunikasi.
Kita harus break.
Saya akan lanjutkan nanti dengan Pak Menteri Sandiaga Salahuddin Uno.
Usai jeda berikut.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali di Newscast.
Saya lanjutkan bersama dengan Pak Sandiaga Uno.
Menteri Pariwisata dan juga Ekonomi Kreatif yang tadi sempat terputus.
pak sandi tadi sayangnya sempat terputus ini pak
Mungkin bisa dilanjutkan kembali tadi ya soal sub subsektor yang kemudian ini sebetulnya bisa bertumbuh.
Meski di tengah pandemi seperti saat ini.
Ya, selain dari sektor aplikasi dan pengembangan permainan atau applications and game developer.
Ada beberapa subsektor yang juga memiliki peluang untuk bertumbuh.
Membuka peluang usaha dan lapangan pekerjaan.
Di sektor kuliner, sektor fashion, dan juga kerajinan tangan atau kria.
Sektor-sektor ini harus melakukan adaptasi dan mengakselerasi proses mereka masuk ke dalam ekonomi digital.
Dan pemerintah memberikan fasilitasi boarding.
Sehingga mereka bukan hanya bisa menjual produk produknya secara online.
Tapi juga bisa menciptakan konten konten kreatif yang mampu untuk mengangkat peluang mereka bertahan.
Dan juga mengambil peluang untuk mencetak pemenang.
Bahkan bisa menembus pasar ekspor.
Jadi ini yang sedang kita lakukan.
Dan untuk sektor pariwisata ada beberapa pendekatan seperti virtual reality tour.
Kami lagi coba di Borobudur dan beberapa destinasi wisata lainnya.
Kami meyakini bahwa COVID-19 ini juga mendorong sisi sisi inovasi dari para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.
Kita harapkan juga saat yang sangat sulit ini.
Beberapa pelaku pariwisata juga melakukan pivot.
Melakukan transformasi agar usahanya lebih kualitas dan berkelanjutan.

Sertifikasi CHSE seperti cleanliness, health, safety, dan environmental sustainability ini adalah satu hal menjadi keniscayaan kita.
Bagaimana kita memiliki dampak keberlanjutan lingkungan yang lebih baik.
Pak Sandi, sekarang kita membahas soal Bali yang
Saya ingat beberapa waktu yang lalu kita juga berdiskusi di CNN juga membahas soal rencana pembukaan Bali dengan berbagai skema ya.
Atau kemudian travel bubble.
Nah, ini kan kemudian PPKM darurat, Pak Menteri.
Kemudian juga ada varian Delta dan sebagainya.
Apakah kemudian kebijakan kebijakan ini nantinya akan ditunda sementara atau akan dievaluasi?
Karena beberapa waktu yang lalu kita ingat bahwa Bali sebetulnya sudah menyatakan siap untuk menerima WNA.
Ppkm darurat ini.
Maksa kita untuk patuh.
Secara totalitas.
Bahwa destinasi-destinasi wisata dan sentra ekonomi kreatif patuh terhadap PPKM darurat ini.
Sehingga program program yang sudah kita luncurkan seperti Work from Bali,
Wisata vaksin di Bali.
Dan juga beberapa event-event yang sudah mulai bergerak.
Bisa membangkitkan semangat dan menggeliatkan ekonomi daerah ini harus ditunda.
Kita juga melakukan satu pendekatan agar pariwisata bisa lebih berkualitas ke depannya.
Gimana caranya lebih berkualitas ke depannya?
Tentunya manusianya harus sudah sehat.
Saya baru saja melakukan rakor dengan Bapak Menko Marves dan kementerian lembaga terkait.
Di mana untuk memastikan kesehatan pada pelaku perjalanan ini.
Tentunya syarat vaksin sekarang diberlakukan.
Untuk juga perluasan testing dan tracing.
Karantina ini juga akan ditingkatkan dari 5 hari menjadi 8 hari.
Dengan dua tes mereka datang.
Dan di hari ke-7.
Dan kita juga sekarang mendorong vaksinasi secara lebih luas di destinasi wisata dan sentra ekonomi kreatif.
Sehingga persiapan-persiapan untuk pembukaan Bali ini tetap kita lakukan.
Namun harus menunggu keadaan PPKM darurat ini.
Ada tiga syarat yang disampaikan.
Dan ini juga diingatkan oleh Bapak Presiden.
Karena kalau kita ingin segera membuka sektor pariwisata dan ekonomi kreatif,
Khususnya yang di Bali.
Ada tiga kondisi yang harus kita pastikan.
Pertama adalah vaksinasi.
Yang bisa sekarang diperluas dengan tambahan anak-anak usia 12 sampai 17 tahun.
Sehingga mungkin targetnya lebih dari 3 juta.
Tapi 4 juta masyarakat Bali.
Kedua adalah puasan kesiapan UNCHSE.
Mulai dari wisatawan itu datang di Bali.
Sampai mereka kepulangannya itu semua dilindungi dalam konsep end to end CHSE.
Dan yang ketiga adalah tentunya kasus harian baru.
Yang kita harapkan bisa di bawah triple digit.
Jika kondisi kondisi tersebut, kondisi itu bisa dipenuhi.
Tentunya kita membuka Bali dan destinasi wisata lainnya.
Seperti Batam dan Bintan yang terkontraksi luar biasa dalamnya.
Dalam beberapa kuartal terakhir ini bisa kita wujudkan dan realisasikan.
Namun syarat utama adalah PPKM darurat ini kita patuhi.
Dan kita lihat.
Apakah kita bisa mendapatkan satu clearance.
Untuk melanjutkan program program ini.
Oke, jadi kalau kemudian sekarang sejumlah pihak juga mulai mendesak.
Mulai bicara tutup saja pintu perbatasan.
Larang masuk WNA.
Karena ini tentu akan berdampak terhadap rencana rencana untuk membuka kembali wisata.
Terutama di Bali.
Bagi WNA ya Pak Sandi?
Ya, tentunya pada rakor kemarin kita diskusikan beberapa opsi.
Dan akhirnya opsi ambil.
Telah memperketat WNA dan WNI dari luar negeri.
Karena varian-varian yang sekarang berkembang.
Ada varian lainnya ini.
Tentunya harus kita pantau secara ketat.
Oleh karena itu,
Peningkatan dari segi syarat syarat masuk ke Indonesia melalui harus vaksin dulu.
Harus di karantina yang diperpanjang menjadi 8 hari.
Adalah opsi yang dipilih.
Demi memprioritaskan kesehatan.
Baik WNA dan WNI.
Pelaku perjalanan internasional.
Maupun tentunya rakyat Indonesia yang sekarang kita lagi terapkan PPKM darurat.
Baik, terima kasih banyak Pak Sandiaga Uno.
Sudah berbincang bersama dengan kami pada malam hari ini.
Mari kita sama-sama berharap dan juga berdoa bahwa PPKM darurat ini bisa efektif.
Sehingga bisa menekan angka kasus harian covid sembilan belas.
Dan juga para pelaku industri parekraf bisa bangkit kembali.
Terima kasih banyak Pak Menteri.
terima kasih banyak pak menteri untuk waktunya bagi cnn indonesia pada malam hari ini
Sehat selalu Pak Sandi.
Reinhard, terima kasih.